Ini adalah ujian terberat bagi hambamu, ya Allah.
Hamba tidak ingin mengecewakan mereka.
Ubahlah qadar yang buruk ini.
Menjadi kodar yang baik.
Kalau Mas tuh ngelamar jadi petugas.
Semua pekerjaan itu.
Selama nggak mudoro dan berguna bagi banyak orang.
Tenan lho, Dik.
Kalau begitu, Mas daftar nanti.
Saudara Jupri. Iya, Pak. Oke, baik. Anda kami terima sebagai Satpol PP. Alhamdulillah. Selamat. Ya. Selamat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bapak manggil saya? Silakan duduk.
Pak Jufri, ini adalah surat tugas Anda yang pertama setelah diangkat menjadi komandan.
Andai bisa ku mengulang waktu.
Ada apa, Pak Jupri?
Oh, tidak ada apa-apa, Pak.
Siap menjalankan perintah langsung dari pimpinan pusat.
Laksanakan. Baik. Izin, Pak. Silakan.
Kamu kenapa, Mas?
Kamu tampak melamun kayak gitu.
Aku dapat surat perintah, Dik.
Bahwa aku dan anak-anak buahku harus menggusur rumah-rumah yang di pinggir kali itu.
Ya termasuk ini, Dek.
Rumah kita ini.
Ini nota belanjanya.
Nggak salah ini, Pak.
Totalnya 10 juta.
Coba dicek deh, Pak.
Ini ada nama barang dan harganya.
Ini pasti ada yang salah.
Dengan jumlah dan nama barang yang sama.
Kemarin Anto ngajuin dana 25 juta.
Saya harus ngecek semua nota ini.
Nih. Seneng lah, masa iya belanja setiap hari kayak gini.
Kamu tuh emang suami terhebat buat aku.
Aku masuk dulu ya.
Dengan berat hati,
Saya sebagai Komandan Satpol PP.
Menghimbau kepada bapak-bapak dan ibu-ibu.
Untuk meninggalkan tempat ini.
Silahkan bawa barang-barangnya.
Karena sebentar lagi.
Tempat ini akan kami gusur.
Kok enak men ya digusur.
Selama bertahun-tahun aku hidup di sini,
Gak ada tuh acara gusur-gusuran.
Tenang dulu, tenang dulu.
Saya akan jelaskan.
Saya ini hanya menjalankan perintah.
Perintah langsung dari pimpinan pusat.
Ya ora iso to, Pri, kowe kan komandan.
ini sudah diganti ini sudah diundang undangin
Nah, Iso. Iso kudu.
Sejak pertama kali saya terima suratnya.
Nang ngendi ngono?
Aku nyesel udah nolongin kamu, Pri. Nek panggone.
Bener-bener digusur, ade bingung.
Lho, urip-urip ning endi?
Tiada duka.
Ini adalah ujian terberat bagi hamba.

Hamba tidak ingin mengecewakan mereka.
Ya.
Ubahlah qadar yang buruk ini.
Menjadi kodar yang baik.
menjadi kodar yang baik
Ya sudah, Mas. Andai bisa.
Aku tahu ini adalah pilihan yang rumit.
Bagi suami hamba.
Bimbinglah hatinya, ya Allah.
Ada apa, Pak Jupri?
Apakah saya boleh meminta waktu untuk
Melaksanakan surat perintah tersebut.
Untuk sekarang ini saya akan membereskan.
Para pedagang kaki lima yang marak.
Di pinggir jalan.
Tapi tetap tujuan utama kita.
Membereskan bedeng-bedeng liar di pinggir kali.
Gimana kelanjutan penggusuran tanah ini, Mas?
Oh, tentang itu.
Sekarang ini tuh aku lagi nego sama pimpinannya.
Nah, surat perintahnya itu lagi diundur.
Ya, surat penggusuran tanah ini.
Memang lagi diundur.
Nah, sekarang ini aku lagi menyelesaikan penggusuran kaki lima.
Oh, alhamdulillah kalau gitu.
Kita masih punya banyak waktu buat mempersiapkan semuanya.
Tapi aku minta tolong sama kamu nih, Dek.
Tolong kamu jelasin ke warga.
Kamu bilang sama mereka.
Kalau penggusuran tanah ini masih
Nanti aku bantu kok.
Gimana kalau kita kupas bareng yuk?
Saya mendapat kabar dari suami saya.
Kalau pembongkaran bedeng pinggir kali akan segera diundurkan, Mas.
Kok diundur sih?
Kabar yang pengen kita denger itu bukan diundur.
Tapi pembongkarannya dibatalkan.
Kamu gimana sih?
Kamu bilang sama suamimu ya.
Tiada duka.
Abadi di dunia.
Merantaimu selama.
Mas nggak kebayang ya.
Kalau rumah-rumah di sini harus Mas gusur.
Nah, mereka mau tinggal di mana?
Aku mengerti kok, Mas.
Perasaan Mas sekarang.
Gak tahu mau berbuat apa.
Hatiku nggak sampai.
Kalau harus menyingkirkan mereka.
Mereka ini kan orang-orang yang dulu awalnya udah bantu kita toh.
Waktu kita tuh dalam keadaan susah.
Udah, yang penting sekarang.
Aku percaya kok kita bisa ngelaluin ini bersama-sama.
Makasih ya, Dik.